Selain menyatakan dukungan resmi kepada pemerintahan Jokowi JK.
Munaslup Partai Golkar juga merekomendasikan agar ketua umum terpilih.
Agar berkomunikasi secara intens dengan Presiden Joko Widodo.
Untuk mempersiapkan dan mengantisipasi pelaksanaan pemilu 2019.
Apakah ini artinya Golkar akan mengusung Jokowi pada pemilu 2019?
Manuver apa yang sedang dimainkan Partai Golkar kali ini?
Kami mengulasnya dengan Hendri Satrio.
Merupakan akademisi komunikasi politik Universitas Paramadina.
Selamat malam, Bang Henry.
selamat malam pak sindra
Kemudian melalui sambungan satelit ada Nurdin Halid.
Ketua Harian Partai Golkar terpilih.
Selamat malam Pak Nurdin.
Saya ke Pak Nurdin terlebih dahulu ini.
Pak Nurdin, karena ini muncul di Munaslup.
Apakah ini artinya sudah resmi sejak saat ini bahwa Golkar memang akan mengusung bahkan?
Bukan sekedar mendukung Joko Widodo di pemilu 2019.
Begitu awal sekali, Pak Nurdin.
Sikap Partai Golkar mendukung pemerintah bukan di Munaslub ini saja.
Di Munaslub ini hanya menguatkan daripada keputusan Rapimnas.
Jadi sejak kita Rapimnas pada bulan Januari yang lalu.
Itu kita sudah menyatakan bahwa Partai Golkar bersama pemerintah membangun negeri ini.
Nah, kenapa harus dilakukan itu?
Itu karena kita kembali kepada ide dasar kelahiran Partai Golkar.
Ini dasar ketetapan Golkar bahwa Golkar dilahirkan, dibentuk.
Untuk mendukung pemerintah.
Bukan mendukung orang.
Ya, sekarang ini presidennya adalah Pak Jokowi.
Maka wajib bagi Golkar untuk mendukung Pak Jokowi sebagai Presiden Republik Indonesia.
Nah, di Munaslub ini kita menguatkan lagi supaya tidak akan ada orang siapa pun yang bisa merubah ke depan.
Karena keputusan Munaslub itu hanya bisa dirubah oleh Munas itu sendiri.
Nah, kemudian memang karena kita adalah telah menyatakan sikap sesuai dengan doktrin Partai Golkar mendukung pemerintah.
Dan kita melihat ke depan ini.
Saat ini ya kinerja Pak Jokowi luar biasa yang sangat berpihak kepada rakyat.
Misalnya sekarang beliau memprioritaskan pembangunan infrastruktur yang tidak lain dimaksudkan adalah
Bagaimana menyatukan negeri ini melalui infrastruktur.
Ini sebuah terobosan pembangunan yang luar biasa.
Yang sebetulnya dari sisi perencanaannya sudah lama.
Tetapi nanti setelah Pak Jokowi baru bisa direalisir.
Tahap demi tahap, tapi pada akhirnya akan bisa tercipta dengan sendirinya.
Luar biasa ini Pak Nurdin ya, sudah ada beberapa pujian ke
Pemerintahan ini. Negara kesejahteraan.
Nah, ini sesuai dengan visi Partai Golkar, itu visi negara kesetaraan 2045.
Karena visi negara kesejahteraan 2045 memang Golkar bertekad untuk mewujudkan.
Yaitu terwujudnya pertumbuhan yang tinggi dengan pemerataan pendapatan yang tercipta oleh seluruh anak bangsa.
Sebelum sampai jauh ke sana, Pak Nurdin. Kebijakan.
Langkah-langkah Bapak Presiden ini. Sebelum sampai kita.
Sebelum kita jauh sampai ke sana soal 2045, kita bicara yang lebih dekat saja.
Setelah Munaslub sepertinya luar biasa banyak sekali pujian yang sudah.
Berapa pujian tadi yang disampaikan Pak Nurdin kepada pemerintahan?
Yang menurut saya beberapa waktu sebelum Munaslup ini memang belum pernah terdengar begitu Pak Nurdin ya.
Saya coba tanya dari Pak Henry, bagaimana Pak Henry?
Ya, saya rasa itu hal yang sangat wajar.
Seperti yang tadi judulnya juga kan jelas, kembali ke haribaan gitu kan.
Memang sudah kitohnya Golkar ini berada di lingkar kekuasaan.
Bahkan kemarin sebentar coba-coba.
Dan langsung terasa pahitnya gitu kan.
Tapi ini dibantah sebenarnya tidak pernah merasa coba-coba, selama ini selalu mendukung pemerintah begitu Bang Hendri.
Ya enggak juga lah.
Ya terserah aja kalau Golkar ngomong gitu.
Tapi kan rakyat melihatnya berbeda.
Bahwa menjadi oposisi juga tetap mendukung itu hal yang lain.
Tapi kan memang terlihat menempatkan diri sebagai posisi.
agak aneh tidak
Menjadi oposisi tapi tetap mendukung agak aneh tidak?
Ya, jadi sama.
Waktu di Setgab kan juga begitu.
Ngomongnya di dalam Setgab, tapi kalau ada kritikan-kritikan atau ada kebijakan-kebijakan SBY yang
Menyimpang juga kan dikritisi juga.
Tapi Golkar memang selalu bermain cantik.
Ini kan Golkar ini kan sebagai partai yang paling dewasa di Indonesia.
Artinya paling dewasa tuh semuanya bisa menjadi ketua umum, Mas Indra.
Tidak seperti yang terjadi di Demokrat, Gerindra, PDIP atau partai-partai lain yang masih memiliki tokoh sentral.
Di Golkar ini udah luar biasa.
Jadi pada saat sebuah partai sekelas Golkar memutuskan untuk ke pemerintahan.
Pasti keputusannya lebih ngejelimet daripada.
Partai-partai yang memiliki tokoh sentral.
Pak Nurdin, saya ingin kembali ya.
Saya tidak mau mempermasalahkan yang sebelumnya itu sebenarnya posisinya oposisi, KMP itu penyeimbang ataukah benar-benar mendukung.
kita tidak ingin kembali ke sana
Tapi yang ingin kita soroti malam ini.
Yang dimaksud rekomendasi berkomunikasi secara intens, efektif kepada ketua umum terpilih ini dengan Presiden Joko Widodo untuk mempersiapkan mengantisipasi pemilu 2019 ini.
Maksudnya apa Pak Nurdin?
Ya maksudnya makanya saya jelaskan tadi.
Partai Golkar itu punya visi negara kesejahteraan.
Nah, Golkar melihat bahwa langkah-langkah Bapak Presiden sekarang itu adalah searah, seirama dengan tujuan Partai Golkar, yaitu dengan visi negara kesejahteraan.
Oleh karena itu, dalam rangka untuk percepatan perwujudan daripada visi negara kesejahteraan itu, maka kita mewacanakan agar ketua umum terpilih bersama ketua dan pembina melakukan komunikasi politik dan komunikasi kekeluargaan dengan Bapak Joko Widodo dalam rangka persiapan.
Untuk pencalonan presiden 2019. Ini bukan lebih cepat atau lebih lama, lebih awal atau lebih lama, bukan.
Tapi kita melihat bahwa langkah kebijakan Bapak Presiden sekarang itu, Bapak Presiden Jokowi, itu seirama searah dengan cita-cita Partai Golkar, yaitu mewujudkan negara kesatuan di tahun 2045.
Tidak mungkin Partai Golkar bisa mewujudkan visi negara kesejahteraan kalau tidak bersama dengan kekuasaan atau tidak berkuasa, itu tidak mungkin.
Oleh karena itu kita melihat bahwa langkah Bapak Presiden sekarang ini adalah seirama dengan visi negara kesejahteraan. Kalau sudah seirama, itu, kita merekomendasikan kepada
Kalau sudah seirama lalu ujungnya apa? Mengusung ataukah masih akan melihat lagi di 2019 nanti masih seirama atau tidak begitu?
Kalau melihat sekarang ini, Bapak Presiden itu sangat menghargai proses demokrasi. Nah, yang kita lihat sekarang ini sangat seirama kebijakan-kebijakan Bapak Presiden betul-betul.
satu hal yang tidak pernah kita duga sebelumnya lah apa ide bapak presiden tentang memiliki kebijakan
Tidak pernah kita duga sebelumnya lah. Apa ide Bapak Presiden tentang misalnya tol laut, misalnya infrastruktur, ternyata idenya jauh ke depan, yaitu mempersatukan negeri ini. Ini.
Ini sesuai dengan amanah Pancasila, sesuai dengan bagaimana menjaga keutuhan NKRI. Ini langkah yang memang sudah akan terwujud.
Oke, kita perbaiki sedikit nanti masalah komunikasi, ada gangguan sedikit komunikasi. Tapi saya tertarik ketika Pak Nurdin tadi menyinggung soal tol laut dan sekarang dipuji seirama seperti arah visi negara kebangsaan Golkar begitu ya.
Padahal tol laut ini sudah dari setelah pilpres, sebelum pilpres.
Negara kebangsaan, bukan negara kebangsaan, negara kesejahteraan. Negara kesejahteraan.
Sebenarnya ide tol laut ini kan sudah sejak kampanye Pilpres sebenarnya, Pak. Kalau saat itu Golkar sudah setuju, kenapa kemudian masuk KMP? Nanti kita ulas lebih lanjut, Pak. Kita tahan terlebih dahulu. Kami akan segera kembali saat lagi. Saya ingin bertanya ke Bang Hendri, tadi apa yang dijelaskan oleh Pak Nurdin kan begitu panjang, lalu kemudian muncul contoh memuji bagaimana seiramanya visi negara kesejahteraan 2045-nya Golkar dengan apa yang dilakukan Pak Jokowi, contohnya adalah tol laut. Padahal di tol laut ini sebenarnya sudah ada sebelum Pilpres itu berlangsung ya, kampanye.
Tapi kita ingin kembali ke sana lah. Katakanlah memang sekarang merapat ke pemerintahan. Tetapi mengejutkan ketika kemudian ada rekomendasi yang menyebutkan bahwa akan mengusung Joko Widodo di Pilpres 2019 nanti.
Menurut Anda ini sebuah manuver saja kah? Karena tadi Pak Nurdin bilang selama ini sejauh ini masih seirama, tetapi nanti nggak tahu dilihat di 2019 nanti. Manuver saja ataukah memang ini yang harus dilakukan Golkar agar survive?
Ini langkah strategis saya menyebutnya. Kenapa langkah strategis? Karena jauh-jauh hari sebuah partai seperti Golkar sudah mengusung kandidat gitu kan. Dan yang diusung kandidat ini bukan yang main-main gitu. Kandidat yang paling mungkin juara di 2019.
Golkar ini walaupun selalu menempati posisi 1 dan 2 di pileg, 1 atau 2, tapi selalu gagal kan menempatkan kadernya sebagai presiden. Bahkan kalau dia usung pun jarang-jarang gagal.
Jarang-jarang berhasil.
Dia ngusung lah ya. Jadi maksudnya Golkar ini mengusung orang.
mengusung sendiri ya
Mengusung sendiri itu jarang berhasil.
Jarang berhasil.
Jarang berhasil. Makanya kalau ini diusung, ini kemungkinan mengubah irama sejarahnya Golkar lah, bahwa yang diusung ini berhasil. Sekarang sebetulnya kan peak pointnya ada di Pak Jokowi gitu. Pak Jokowi sekarang punya dua kendaraan mewah nih. Kalau dia bisa mengatur koalisi dengan baik dan membuat Golkar seirama dengan PDIP, ini otomatis 2019 dia sangat kuat.
Tapi PDIP dan Golkar dia kan punya sejarah sendiri. Pendukung PDIP dan pendukung Golkar pun punya sejarah sendiri. Pendukung Jokowi pun pada saat memilih Jokowi di Pilpres, walaupun kata Mas Indra tidak lagi ingin mundur ke belakang.
Bisa jadi kebanyakan memilih Jokowi karena ada Golkar di Prabowo gitu. Jadi memang ini tidak bisa dipisahkan. Jadi makanya kalau nanti Pak Jokowi, dan saya yakin beliau sangat cerdas untuk hal ini karena berhasil.
Akhirnya semuanya, hampir semuanya masuk ke dia. Makanya saya rasa akan menarik menunggu bagaimana nanti Pak Jokowi mengatur koalisi yang besar.
Kita bicara ini mindsetnya bukan soal keuntungan atau manuver Golkar semata, tetapi ini ada keuntungan dari sisi Presiden Jokowi.
Justru menguntungkan buat Presiden Jokowi.
Ya, sekarang Pak Jokowi punya dua kendaraan mewah. Gitu.
Kalau katakanlah Golkar tidak dalam posisi yang sekarang, maka Pak Jokowi akan kemungkinan sangat bergantung dengan PDIP saja.
Dan itu akan menyulitkan dirinya.
Kan berkali-kali di.
Katakan bahwa Pak Jokowi ini petugas partai gitu kan.
Kalau yang di satu sisi bilang sini petugas partai, tapi terus teman baru yang berbaju kuning ini bilang, oh bukan, itu jagoan saya, bukan petugas partai.
Kan lebih suka disebut jagoan daripada disebut petugas gitu kan.
Jadi ini merupakan langkah strategis yang menurut saya harusnya sih disambut baik oleh koalisi yang sudah berada di pemerintahan.
Ancaman buat PDIP tidak ini?
Nah, ini tergantung lagi-lagi bagaimana PDIP dan Golkar men-serve Jokowi.
Jadi mau tidak mau sekarang kondisi ini membuat PDIP ataupun Golkar harus mampu men-serve.
Jokowi. Kan Pak Jokowi juga manusia.
Yang paling enak melayani dia aja kan.
Kalau selama ini ada yang menempatkan dirinya sebagai petugas partai gitu kan.
Kayak mendingan saya kalau ditaruh jadi petugas terus, sementara yang satu lagi jadi jagoan kan mendingan jadi jagoan.
Mending milih jadi jagoannya.
Tapi kembali ke soal Golkar.
Katakanlah Golkar ini kan sebuah partai yang organisasinya sebenarnya cukup matang begitu ya.
Pak Nurdin ya.
Ketika jauh-jauh hari.
bukan cukup matang
Ketika jauh-jauh hari masih 3 tahun lagi begitu Pak, sudah menyatakan secara tidak langsung walaupun demikian.
Walaupun ada juga Pak Yoris Rawe yang bilang bukan sekedar mendukung tapi mengusung Joko Widodo di 2019.
Bukankah akan mematikan semangat kader-kader yang punya potensi besar begitu, Pak Nurdin?
Bagaimana akan mau bekerja keras kalau sudah ternyata yang diusung adalah di luar kader Golkar begitu.
Karena kematangannya itu, maka Partai Golkar sudah merancang dari awal.
Sudah mewacanakan dari awal.
Tapi wacana ini bukan sekedar wacana yang sekedar manuver.
Wacana ini adalah sebuah keseriusan bahwa apa yang dilakukan oleh Pak Jokowi sekarang betul-betul searah seirama dengan visi negara kesejahteraan.
Kalau dikatakan tadi bahwa kenapa sekarang sementara Pak Jokowi mengenai tol laut itu sejak kampanye.
Kita punya visi negara kesejahteraan itu disahkan pada saat Munas Bali tahun 2014.
Setelah presiden dilantik itu.
Pada saat itu kemudian perjalanan Golkar 1,5 tahun sejak dilantiknya Bapak Presiden.
Kita melihat, mencermati, mengamati betul bahwa ternyata Bapak Presiden ini betul-betul searah dengan doktrin Partai Golkar.
Searah dengan cita-cita Partai Golkar itu menciptakan Indonesia menjadi negara yang sejahtera di tahun 2045. Nah,
Kalau demikian maka kita punya prinsip bahwa.
Bagaimana mewujudkan pertumbuhan, pemerataan pendapatan terhadap seluruh anak bangsa.
Bagaimana mempercepat pengurangan kemiskinan, mengurangi pengangguran.
Kemudian jurang apa namanya antara si kaya dan si miskin itu bisa kita lebih rekatkan lagi.
Bagaimana pertumbuhan itu tidak hanya dicapai oleh segelintir manusia Indonesia.
Kita lihat arah pembangunan yang dirancang oleh Bapak Presiden.
Itu benar-benar sesuai dengan doktrin Partai Golkar.
Sesuai dengan visi negara kedokteran.
Itulah kemudian kita ingin mendukung Pak Jokowi agar.
Akan konsisten terhadap program yang dijalankan.
Kemudian beliau akan lebih kuat menjalankan pemerintahan.
Karena ada Golkar yang menjadi pendukung di samping pendukung apa namanya selama ini.
PDIP, Hanura, Nasdem dan sebagainya.
Jadi kita masuk untuk memperkuat Bapak Presiden dalam menjalankan roda pemerintahan.
Menjalankan roda pembangunan.
Akselerasi pembangunan bisa lebih cepat dari apa yang ada sekarang dengan adanya Golkar bersama pemerintah.
Pak Nurdin, kita tahu juga begitu.
Bahwa MK pernah memutuskan nanti 2019 itu.
Pemilu serentak akan berjalan.
Tidak ada lagi presidensial threshold.
Tidak melihat menunggu dulu pileg.
Tapi serentak dilakukan antara pileg dan juga pilpres.
Tidakkah sayang kesempatan ini kemudian, Pak?
Dilewatkan oleh Golkar yang jauh-jauh hari.
Justru dengan atas nama kesamaan visi.
Apakah di dalam kader Golkar sendiri tidak ada yang bervisi sama kemudian pertanyaannya?
Ya, bukan begitu.
Tapi kita melihat sekarang ini Pak Jokowi memang sudah membuktikan.
Roda pemerintahan berjalan dengan baik.
Kemudian akselerasi pembangunan.
Yang tujuannya adalah untuk lebih menguatkan NKRI.
Kemudian lebih mempercepat daripada penciptaan lapangan kerja.
Kemudian infrastruktur untuk menyatukan negeri ini.
Kita lihat bahwa sekarang ini Jokowi bukan lagi sebuah wacana.
Tapi sudah membuktikan idenya itu.
Sudah menjadikan sebagai sebuah kenyataan.
Untuk apa kita mencari figur yang baru berwacana?
Sementara Pak Jokowi sudah membuktikan dengan sendirinya. Oleh karena itu
Kesempatan kader Golkar itu apalagi tinggal 3,5 tahun.
Kesempatan.
2019 tapi 2024.
Golkar itu sudah melihat semua itu.
Kita sudah mengkaji secara mendalam.
Terhadap segala kemungkinan akan terjadi.
Tapi yang pasti sekarang ini bahwa kita melihat.
Betul-betul seirama dengan.
Searah dengan apa yang menjadi tujuan Partai Golkar.
Itu visi negara kesejahteraan.
Karena ini kalau kita lihat.
Bagaimana apresiasi dari Pak Nurdin Halid.
Yang merupakan Ketua Harian DPP Partai Golkar.
Yang baru ini.
Luar biasa begitu apresiasinya kepada pemerintahan.
Masih kembali dulu Pak Nurdin.
Ke kata dasar gitu ya.
Di Munaslup itu disebutkan rekomendasi.
Saya pernah berdialog dengan Pak Aziz Samsudin.
Tentang masalah kata-kata rekomendasi ini.
Ketika disebut mendukung pemerintah.
Dan disebut tidak mendukung pemerintah.
Arti kemudian ditagih ketika mendukung pemerintah.
Pak Aziz pernah bilang rekomendasi.
Namanya rekomendasi itu bisa berubah.
Opsi yang tidak harus dijalankan.
Nah, saya ingin tanya ke Pak Nurdin sekarang.
Yang disampaikan oleh Pak Nurdin hari ini.
Adalah sebuah rekomendasi.
Ataukah memang rekomendasi yang harus dijalankan?
Sebuah opsi atau yang harus dijalankan?
rekomendasi yang harus dijalankan
Lulus itu.
Oleh Dewan Pimpinan Pusat Partai Golongan Karya.
Melakukan komunikasi politik.
Karena ibaratnya kita.
Seorang laki-laki melamar gadis.
Nah, jangan sampai kita mau melamar.
Tapi gadisnya tidak mau dilamar.
Jadi kita perlu menyampaikan dulu.
Ke Bapak Jokowi secara pribadi.
Bahwa ada rekomendasi dari Partai Golkar seperti ini.
Bagaimana respon beliau?
Dalam forum Rapimnas.
Masih mungkin akan melenceng tidak?
Menurut Anda, Pak Henry?
Saya rasa tidak.
Ini tidak ada pilihan lain.
Golkar tidak ada pilihan lain.
Saya kan tadi katakan ini adalah langkah strategis.
Gini loh Mas Indra.
Sudah beberapa kali pemilu.
Golkar ini setiap kali pileg.
Nggak pernah beranjak dari itu.
Jadi artinya memang ada.
Pendukung loyalis di sana.
Tapi kan saat itu belum ada deraan-deraan.
Yang dualisme kepemimpinan dan lain-lain.
Mau tidak mau.
Golkar memerlukan suatu boost factor.
Yang memang harusnya luar biasa.
Dengan mengusung Jokowi dari awal.
Ini merupakan boost factor.
Untuk mengangkat Golkar.
Belum pernah loh.
Di 2004 itu.
15-16% kalau saya tidak salah.
Hal ini memang langkah strategis.
Yang sudah diperhitungkan Golkar.
Baik itu untuk meraih kembali.
Masuk ke dalam lingkar kekuasaan.
Menambah kekuasaan di daerah lain.
Oke, kalau bicara soal angka itu sebenarnya.
Katakanlah untuk mengajukan presiden ya.
Soal pileknya ini beda soal.
Karena akan suara di parlemen.
Masalahnya seperti itu.
Ini tidak menjadi syarat lagi kemudian nanti.
Ditempelinnya bareng bahwa Golkar akan mengusung Jokowi.
Yang luar biasa.
Daripada Golkar memaksakan.
Siapa yang terbaik.
Jadi nggak ada hubungannya dengan pemilu serentak ini?
Nggak ada hubungannya.
Justru ini memang sudah diperhitungkan.
Ini partai canggih loh.
Memang partainya orang-orang pinter.
Jadi mereka sudah memperhitungkan.
Bahwa dengan jauh-jauh hari.
Apalagi dengan bersamaan dengan pileg itu.
Mereka bisa kampanye secara bersamaan.
Masalahnya masih ragu dengan kata rekomendasi ini.
Saya harus skeptis kata rekomendasi.
Saya akan tanyakan juga ke Pak Nurdin.
Apakah iya tidak ada hasrat politik dari seorang Setia Novanto?
Yang ketua umum Golkar sekarang ini.
Apakah iya tidak ada hasrat politik dari Pak Aburizal Bakrie?
Yang waktu itu akhirnya gagal mencalonkan diri.
Nanti kita akan ulas lebih lanjut.
Ke Pak Nurdin Halid terutama pertanyaannya.
Kami akan segera kembali.

Waktu saat voting.
Apa iya juga tidak ada hasrat politik dari Pak Abu Rizal Bakri?
Yang pada tahun 2014 gagal mencalonkan diri begitu.
Bagaimana ini Pak Nurdin?
Saya yakin bahwa setiap kader Partai Golkar.
Yang merasa punya kompetensi.
Pasti punya hasrat.
Itu harus diperhadapkan pada realitas yang ada.
Tidak ada arti sebuah hasrat.
Kalau tasnya tidak memungkinkan.
Jadi Bung Hendrik terima kasih.
Memang mengingatkan Partai Golkar.
Dan itu sebenarnya Pak Hendrik ini bisa menjadi konsultan Partai Golkar ini.
Supaya selalu berada di jalan yang benar gitu.
Nah, kita akan melihat ke depan nanti.
Bahwa memang figur Pak Jokowi ini.
Tidak hanya sebagai figur yang disenangi oleh rakyat.
Tetapi programnya betul-betul pro rakyat.
Dan programnya itu yang saya bilang tadi.
Itu searah dengan seirama dengan visi negara kesejahteraan.
Oleh karena itu.
Siapa pun nanti yang punya hasrat.
Akan saya perhadapkan pada solidaritas.
dan saya sebagai ketua harian
Insya Allah bersama Ketua Umum.
Akan mengawal rekomendasi ini.
Karena kebetulan saya ketua steering committee.
Yang mengetok palu terhadap rekomendasi ini.
Wajib saya kawal daripada setiap rekomendasi dilakukan oleh Munaslub.
Dan saya bersyukur dipilih oleh formatur.
Oleh Ketua Umum.
oleh ketua permatur
Seluruh anggota formatur.
Bulat aklamasi menurut saya.
Sebagai ketua harian.
Sebagai ketua harian tentu akan saya kawal dengan baik.
Dan ini tidak boleh akan melenceng ke mana-mana rekomendasi dari oleh Munaslub.
Setiap kader Golkar harus taat asas terhadap segala keputusan yang tertinggi.
Nah, dalam waktu yang tidak terlalu lama.
Saya kira ketua umum dan ketua dewan pembina.
Akan melakukan langkah-langkah.
Komunikasi politik dengan Pak Jokowi.
Maupun komunikasi kekeluargaan.
Untuk menindaklanjuti.
Daripada rekomendasi daripada Munas.
Saya masih terkesima dengan banyak sekali apresiasi.
Sih.
Ini sungguh berbeda begitu Pak.
Saya kan juga mengikuti dinamika Golkar 1,5 tahun terakhir ini.
Ketika menyatakan pemerintah.
Ada dugaan pemerintah intervensi dalam konflik internal Golkar.
Itu beberapa kali disampaikan juga.
Mungkin Pak Nurdin juga masih ingat.
Tapi sekarang jauh berbeda begitu Pak.
Tetapi pertanyaannya kemudian begini.
Dengan kondisi yang berbanding terbalik seperti sekarang ini.
Bicara soal realitasnya Pak ya.
Kondisi yang berbanding terbalik dengan kondisi yang saat ini.
Apa yang disampaikan?
Yang disampaikan juga Pak Aziz.
Yang disampaikan juga.
Pak Abu Rizal mungkin.
Kepada Pak Prabowo di KMP, Pak?
Baik, sayang sekali terputus ya.
Baik, Pak Nurdin bisa mendengar?
Bisa mendengar suara saya, Pak Nurdin?
Pak Nurdin, kalau kita lihat realitas politiknya.
Kan ini apresiasi begitu banyak kepada pemerintah ini.
Saya mengamati sendiri berbanding terbalik dengan sebelumnya.
Kita tidak usah menghambat kembali ke sana.
Tetapi ketika sekarang berbanding terbalik.
Apa yang disampaikan begitu?
Elit-elit Golkar oleh seperti Pak Nurdin.
Seperti Pak Abu Rizal Bakri.
Kepada Pak Prabowo di KMP?
Tidak ada persatuan tanpa pernah ada perbedaan.
Dan tidak ada perjuangan tanpa pernah ada pengorbanan.
Kita dengan Pak Prabowo tetap bersahabat, tetap berteman.
Dan Golkar tetap ada di KMP.
Tapi KMP yang sebagai forum silaturahmi.
Dulu juga sebetulnya KMP itu bukan oposisi.
KMP hanya menjadi kelompok penyeimbang dengan pemerintah.
Pemerintah berada di jalan yang benar.
Dan jauh lebih banyak dukungan KMP yang mohon maaf dibanding dengan teman-teman yang pada saat itu bersama dengan Bapak Presiden.
Justru kita banyak di KMP itu yang banyak mendukung daripada kebijakan Bapak Presiden.
Oleh karena itu tidak bisa dikatakan bahwa KMP itu adalah kelompok oposisi.
Dan kemudian ketika kita hendak menyatakan dukungan kepada pemerintah pada saat sebelum Rapimnas Partai Golkar.
Pak Aburizal Bakrie berkunjung menemui Pak Prabowo menyampaikan itu.
Jadi ada etika di kalangan sama KMP.
Bahwa kita tidak pergi begitu saja.
Dan sekarang pun tidak pergi.
Kita tetap berada di KMP tapi bukan sebagai kelompok penyeimbang lagi.
Golkar bukan lagi sebagai kelompok penyeimbang.
karena golkar bukan lagi sebagai kelompok penyeimbang
Tapi Golkar apa namanya?

Forum silaturahmi.
Sekarang ada perbedaan sedikit.

sekarang ada perbedaan sedikit
di kmp yang dulu dengan sekarang sudah bersama pemerintah
Kalau dulu kita di KMP mengkritisi pemerintah dari luar.
Kita tidak memahami, tidak mengetahui daripada kebijakan yang dilakukan oleh pemerintah sebelum diumumkan oleh pemerintah.
Nah kalau sekarang Golkar bahkan memang apa namanya, doktrin Partai Golkar harus bersama pemerintah, harus mendukung pemerintah.
Sekarang itu kita mengkritisi pemerintah dari dalam.
sehingga kita juga mempercepat
Sehingga kita juga mempercepat.
Mengetahui daripada apa yang menjadi kebijakan pemerintah dalam melakukan menjalankan roda pemerintahan.
Roda pembangunan. Tidak berarti bahwa kita menjadi pembiayaan, bukan begitu maksudnya. Kita mendukung.
Pemerintah dan pemerintah kita yakin berada di jalan benar itu selalu kepada pro rakyat. Menurut Golkar.
Ini benar posisinya sekarang ini. Ketika tadi sebelumnya menyebutkan penyeimbang, kata-kata.
Penyeimbang berarti kan harus seimbang. Ketika pemerintahan didukung beberapa partai sebelumnya.
Kemudian di luar sebagai penyeimbang juga jumlahnya kurang lebih sama ya, mungkin beda satu partai.
Begitu. Kalau kayak kondisi sekarang ini adil tidak itu menjadi penyeimbang? Kalau sekarang yang
Kalau saya amati hanya tinggal Gerindra atau mungkin PKS juga masih ada di sana. Walaupun mungkin juga.
Masih setengah kakinya ada di antara keduanya juga begitu. Fair tidak ini, Pak Nurdin? Ini bukan.
Bukan soal adil dan tidak adil. Kita demokrasi kita bukan demokrasi liberal, ya. Demokrasi kita demokrasi.
Partai Golkar itu asasnya, asas Partai Golkar itu yang pertama sekali adalah asas demokrasi Pancasila. Asas kepemimpinan.
Pancasila, asas mengedepankan kepentingan umum dibanding kepentingan kelompok dan orang, asas.
Kegotong royongan dan kekeluargaan. Itu asas Partai Golongan Karya. Oleh karena itu, ini bukan
Adil tidak adil, tetapi bagaimana kita ikut bersama pemerintah menciptakan stabilitas. Karena tanpa
Stabilitas, maka tidak mungkin pemerintah bisa menjalankan roda pemerintahan, roda pembangunan.
Dengan baik, dengan maksimal. Kita tidak mau lagi apa namanya.
Soal politik, kemudian berdebat soal kepentingan saja, kemudian kita tidak mengedepankan kepentingan.
Bangsa yang lebih besar, kepentingan kesejahteraan rakyat, kepentingan mempercepat pengurangan kemiskinan,
Pengurangan pengangguran, penciptaan lapangan kerja itu jauh lebih utama sekarang dibanding dengan politik yang.
Mengedepankan kepentingan daripada kelompok maupun partai itu sendiri. Sehat nggak bagi demokrasi kita? Kira-kira?
Katakanlah demokrasi Pancasila begitu. Tetap ada penyeimbang yang harus konsisten di luar. Kita lihat PDIP dulu konsisten di luar. Ya, tapi kan.
Apa dayanya PDIP juga kan, nggak ada. Jadi realitas politik berbicara nih. Ya. Buat rakyat seperti kita sih.
Mas Indra, ini tidak menguntungkan karena apa pun itu rakyat kan perlu penyeimbang. Tapi ya kita juga memang.
Harus menghormati pilihan-pilihan partai politik gitu. Ya namanya kekuasaan kan. Ya, tentu harus politik itu ujung-ujungnya kekuasaan. Tapi kita boleh
Inilah maksud saya, Gerindra punya tipe yang memegang komitmen juga. Dan di satu sisi kan juga ada Partai Demokrat.
Yang masih menempatkan dirinya di tengah. Kalau saya boleh katakan, ya tidak hanya melihat partai.
Gitu. Jadi oke lah ada Pak Jokowi disokong oleh Megawati, kemudian ada Aburizal Bakrie di sana dan
Beberapa ketua partai, tapi yang menjadi penyeimbang adalah Prabowo dan SBY. Gitu ya. Bisa jadi kan kita melihatnya.
Seperti itu. Dan dengan adanya Prabowo dan SBY di sana sih menurut saya rakyat masih bisa berharap. Walaupun
Harusnya itu bisa terus dilakukan. Nah, tapi sih saya nggak khawatir sama Golkar. Kalau Golkar itu kalau
Kita lihat sejarah di Setskap ya, Setskapnya Pak SBY. Kalau ada kebijakan-kebijakan yang menurut Golkar
Nggak pro rakyat juga mereka bisa balelo juga. Jadi ini partai emang bisa semua. Nah, itu enggak, masa saya mau ingin.
Ke contoh real misalnya gini, katakanlah yang masuk prolegnas sekarang adalah soal RUU Tax Amnesty ya. Contohnya begini, ketika ada
Kelompok masyarakat merasa ketika tax amnesty akan berlakukan tidak adil buat pembayar pajak yang
Rajin begitu bayar pajak. Kenapa nggak bayar pajak dapat pengampunan? Katakanlah seperti itu contoh kasusnya.
Mereka datang nih ke parlemen. Mereka mau ke siapa? Ini kan nggak jelas. Ini siapa yang ada di luar, siapa yang ada
Mendukung pemerintah kan jadi. Kalau waktu zaman KMP emangnya masih real? Enggak juga. Enggak juga. itu Waktu.
Benar kata Pak Nurdin Halid. Coba Mas Indra ingat-ingat pada saat Pak Setya Novanto jadi ketua DPR. Mulus programnya.
Pak Jokowi masuk ke DPR, era PBNP coba. Kalau diisengin sama KMP itu nggak lolos, mau nggak mau.
Pak Jokowi itu pakai APBN-nya SBY, tapi ini lolos terus-terusan. Nah, balik lagi ke tax amnesty, ini.
Kan sebetulnya sudah diprioritaskan oleh pemerintah, katanya memang akan membantu negara ini. Baik. Kalau
Kata-katanya membantu negara ini, kalau tadi Pak Nurdin bilang, pasti didukung sama Golkar. Jadi kalau
Ada rakyat datang tiba-tiba gitu ya, emang tinggal Gerindra, Demokrat gitu. Kalau PKS ya sudahlah. Sekarang.
PKS ini menghadapi Dikhawatirkan tidak efektif begitu. Ya, kalau dilihat dari jumlah jelas tidak efektif. Tapi
Kalau dilihat dari opini publik, saya rasa SBY dan Prabowo masih bisa mengimbangi gitu. Kalau PKS
Dia udah punya masalah sendiri lah. Oke. Dengan Fahri Hamzah dan Ya sudah. Jadi sekarang giliran PKS ya maksudnya begitu ya?
Gitu. Mungkin itu salah satu tawar menawarnya juga kalau mau masuk ke pemerintahan mesti.
Sebenarnya ini terakhir saya ke Pak Nurdin. Begini Pak Nurdin, sebenarnya saya ketika membaca informasi.
Pertama tentang Golkar memutuskan akan mendukung atau mengusung Jokowi di pemilu Presiden 2019. Saya
Menjadi pertanyaan saya pertama begini sebenarnya. Apa enggak ini menyakiti hati Pak Prabowo ya? Karena
Kan selama ini kan Golkar presidium di KMP dekat sekali dengan Pak Prabowo Subianto dan kita tahu.
Pak Jokowi adalah persaingan terberat atau pesaing terberat dari Pak Prabowo sendiri. Apa ini tidak
Menyakiti hati seorang Prabowo Subianto? Oh, sama sekali jauh dari itu. Sama sekali jauh dari itu. Sama sekali tidak niat Golkar, Pak.
Prabowo itu orang Golkar, orang Golkar yang sekarang ini menjadi ketua Gerindra. Beliau sangat paham.
Tentang doktrin Partai Golkar. Dan sekali jauh dari itu niat bahwa menyakiti apa namanya Pak.
Pak Prabowo baik secara pribadi maupun sebagai ketua umum Gerindra maupun sebagai sesama KMP. Tapi ini memang langkah.
Taktis strategis dari Partai Golkar dalam rangka mewujudkan visi negara kesejahteraan. Kita
Punya langkah-langkah.
Tiga dasawarsa dalam mewujudkan visi negara kesejahteraan itu. Nah, kalau kita tidak mendukung.
Pemerintah, kemudian kita tidak bersama kekuasaan, maka tidak mungkin visi Partai Golkar negara.
Itu akan terwujud. Jadi kepentingan Partai Golkar semata-mata bagaimana percepatan.
Daripada terwujudnya visi negara kesejahteraan. Oke, baik. Terima kasih Pak Nurdin Halid, terima kasih.
Bang Henry Satrio telah mengulas tentang posisi Partai Golkar setelah Munaslub. Ya, paling tidak.
Ini artinya bisa mengkonfirmasi bahwa Golkar kembali ke keharibaan kekuasaan. Ada Pak Ade Komarudin.
Masih di DPR, saya rasa oke keadaannya. Golkar dengan pemerintah harusnya nawacitanya sukses nih.
Harusnya ya. Oke, baik. Terima kasih Pak Nurdin sekali lagi, terima kasih Bang Hendri.